Pemprov DKI Jakarta buka suara soal polemik pemberian izin reklamasi kawasan rekreasi dunia fantasi.
Serta Taman Impian Jaya Ancol yang dinilai dapat merusak lingkungan.
Hal ini juga bertentangan dengan janji kampanye Anies Baswedan pada Pilgub 2017.
Yang menegaskan sikapnya untuk menolak reklamasi.
Melalui konferensi pers di Balai Kota pada Jumat siang.
Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah menyebutkan bahwa perluasan kawasan tersebut
Berbeda konsep dengan beberapa pulau reklamasi yang telah dicabut perizinannya oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan mengutamakan kepentingan publik melalui reklamasi Ancol ini.
Terbitnya izin Gubernur DKI Jakarta soal perluasan kawasan Ancol dan Dufan ini.
Adalah untuk mengutamakan kepentingan publik melalui sektor rekreasi.
Tak hanya itu, Saifullah juga mengklaim bahwa izin reklamasi tersebut.
Mampu mengurangi banjir di DKI Jakarta.
Direncanakan perluasan kawasan wisata ini juga akan dimanfaatkan untuk menampung

Hasil pengerukan sejumlah waduk dan sungai di ibu kota yang dilakukan sejak tahun 2009 silam.
Sebagai upaya penanggulangan banjir di DKI Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta mengeluarkan izin perluasan kawasan Ancol.
Di lokasi yang digunakan untuk menampung hasil pengerukan sungai di DKI Jakarta.
Lewat program JD dan JUMP.
Pengerukan dilaksanakan di 5 waduk dan 13 sungai yang ada di DKI Jakarta.
Sebagai upaya penanggulangan banjir yang perencanaannya telah ditetapkan sejak tahun 2000.
Sudah ada lebih dahulu dan terpisah dari reklamasi.
Yang akhirnya dibatalkan.